Ratusan awak mobil tangki atau AMT bahan bakar minyak Pertamina Patra Niaga.
Kembali menggelar demonstrasi menuntut manajemen memenuhi hak-hak dan ketentuan mereka.
Kali ini mereka menggelar demonstrasi di depan kantor Kementerian Ketenagakerjaan.
Dilansir Detik Finance, mereka menuntut Pertamina Patraniaga dan Elnusa Petrofin.
Untuk menjalankan nota pemeriksaan yang dikeluarkan Suku Dinas Ketenagakerjaan Jakarta Utara.
Nota tersebut memuat status hubungan kerja tetap antara para sopir dengan Pertamina Patraniaga.
Menurut mereka ada 4 poin mendasar dari 20 poin.
Pertama, mengangkat menjadi pegawai tetap, kemudian pembayaran upah apel lembur yang telah dijalani.
Mengubah sistem pengupahan lebih dari 8 jam kerja selebihnya dibayar lembur.
Dan memperkerjakan kembali teman-teman yang di PHK.
Serta reaksi Pertamina Patra Niaga atas demonstrasi ini.
Kita sudah terhubung dengan Corporate Secretary Pertamina Patra Niaga, Rudi Permana.
Selamat sore, Pak Rudi.
Selamat sore Pak Buce.
Pak Rudi, kembali demonstrasi.
Apakah selama ini belum ada mediasi atau mungkin belum ditemukan jalan tengah?
Antara Patra Niaga dengan para AMT ini, Pak?
Oke, ini karena sudah berlangsung beberapa hari sebelum Lebaran.
Juga mereka sudah melakukan demo dan mogok kerja.
Sebenarnya sudah ada mediasi yang dilakukan oleh Dinas Tenaga Kerja Jakarta Utara.
Pada saat itu tanggal 22 Juni.
Di situ memang kami menyatakan kalau mereka bukan pekerjanya Patra Niaga secara langsung.
Karena mereka adalah pekerja dari perusahaan pemborong pekerjaan penyaluran.
Ya, di sini memang ada nota.
Yang harus mereka sampaikan.
Dan itu harus ada prosedurnya.
Jadi di situ memang dari kepala suku dinasnya juga bilang.
Ya silakan mereka tindak lanjut untuk menyatakan supaya itu nota bisa dijalankan.
Oke, jadi sebenarnya sasaran dari para AMT ini yang ditujukan ke Pertamina Patra Niaga salah gitu ya?
Karena memang Pertamina Patra Niaga sendiri sudah bekerja sama dengan perusahaan lain.
Yang mengurusi para AMT ini?
Pertamina Patra Niaga berkontrak langsung dengan perusahaan penyaluran.
Dan itu di mana AMT bekerja di perusahaan tersebut.
Apabila mereka menuntut untuk bekerja diangkat jadi karyawan tetap.
Itu sudah dilaksanakan oleh perusahaan vendor tadi.
Dengan proses seleksi yang sesuai dengan ketentuan ketenagakerjaan.
Nah, teman-teman ANP ya tidak lolos evaluasi.
Yang saat ini.
Mogok kerja.
Itu yang benar-benar tidak sesuai dengan kriteria ditetapkan oleh vendor tadi.
Yang itu selalu dipertanyakan sebagai kualitas kerja kita.
Nah, di sini mereka karena tidak lolos evaluasi.
Karena tidak memenuhi syarat.
Dari Anda sendiri.
Mengapa mereka ini terus-terusan tetap menuntut Pertamina Patraniaga?
Apakah Anda juga sudah melihat bahwa seluruh proses perekrutan
Ataupun juga mungkin yang tidak diterima oleh perusahaan vendor.
Yang bekerjasama dengan Pertamina Patra Niaga ini.
Sudah melakukan SOP dengan sebenar benarnya?
Saya jamin perusahaan vendor sudah melakukan yang terbaik.
Karena pada saat proses rekrutmen mereka.
Itu ada satu lembar kertas yang mereka tanda tangani bersama antara vendor dengan ANP.
Ada pasal-pasal yang mengikat.
Contoh evaluasi 3 bulan.
Ada tahap dalam kehadiran.
Itu sudah tertera di sana.
Dan kedua belah pihak tahu dan sadar.
Apa yang mereka perikatkan di sana gitu kan.
Apabila ada satu pihak merasa tidak nyaman.
Seharusnya ya tidak ada hubungan kerja antara vendor dengan AMT tadi.
Melihat sebenarnya mereka benar-benar salah sasaran.
Namun kalau dari kacamata Anda sendiri,
Mengapa mereka masih tetap berdemonstrasi dan berunjuk rasa menuntut langsung ke Pertamina Patraniaga?
Sebenarnya pada saat setiap mediasi.
Kita sudah jelaskan kepada mereka.
Pekerja AMT yang melakukan unjuk rasa atau demo ini.
Tidak ada terikatan hukum sama sekali dengan Pertamina Patra Niaga.
Dan itu sudah kami tekankan berkali-kali.
Sepertinya mereka tidak mengindahkan apa yang kita sampaikan.
Dan keinginan mereka memang untuk mengganggu suasana kerja yang sudah kondusif menjadi tidak nyaman.
Oke, dengan ada gangguan.
Ya, baru dengan adanya gangguan yang Anda katakan yang sudah kondusif pada saat ini.
Dan juga mereka terus terusan melakukan demonstrasi dan juga melapor ke sana ke sini.
Bagaimana dengan demonstrasi?
Bagaimana dengan distribusi, maksud saya BBM sendiri dari Pertamina?
Apakah akan terganggu dengan adanya demonstrasi?
Kemudian jaminannya apa, Pak Rudi?
Saat ini AMT aktif yang bekerja di perusahaan vendor kita di 4P tadi.
Itu ada 3.500 pekerja.
Di luar yang 400 orang ini yang melakukan unjuk rasa.
Atlet tidak lolos seleksi tadi.
Sudah dibuktikan kinerja mereka selama Satgas Siaga kita.
Selama libur mudik ini ya.
Itu sampai nanti tanggal 10 Juli 2017 ini.
Itu kinerja mereka di atas rata-rata.
Itu menyatakan bahwa pasokan ke SPBU itu lancar dan tidak ada gangguan dan tidak ada halangan.
Karena ART yang aktif ini tetap berkomitmen dengan terbaik, performa terbaik.
Membantu Pertamina dan masyarakat untuk mendistribusikan BBM.
Oke, jadi dipastikan aman Pak Rudi ya, walaupun ada demonstrasi.
Tetap distribusi BBM dari Pertamina tetap lancar ya?
Kami Patra Niaga hanya menghimbau kepada masyarakat saja nih Pak.
Lebih kritis dan tenang bahwa masalah distribusi ini adalah tanggung jawab kami.
Dan kami dengan Pertamina tetap menjamin bahwa SPBU itu tetap ada ketersediaan BBM.
Di seluruh wilayah kerja kami di Indonesia.
Oke, baik. Terima kasih Corporate Secretary Pertamina Patra Niaga Rudi Permana.
Sudah bergabung bersama kami.